Logistik pilkada serentak di 101 daerah di Indonesia sudah didistribusikan sejak Senin lalu.
Hari ini seluruh keperluan logistik dipastikan sudah berada di semua tempat pemungutan suara.
Februari 2017 merupakan hari pemungutan suara pemilihan kepala daerah serentak di seluruh Indonesia.
Di wilayah DKI Jakarta, tersebar 13.023 tempat pemungutan suara.
Keperluan logistik pilkada pun sudah didistribusikan ke semua kelurahan.
Adapun logistik yang mengalami kerusakan seperti lembar surat suara sudah diperiksa pihak KPU Provinsi DKI Jakarta.
Hasilnya, 46.000 lembar surat suara yang rusak akan segera dimusnahkan. Jadi keseluruhan surat suara rusak dan surat suara lebih itu berjumlah sekitar 46.000. Nah, hari ini akan
Dilakukan pemusnahan nanti sore jam 16 akan dilakukan pemusnahan, disaksikan dengan pengawas pemilu, disaksikan dengan aparat keamanan.
Begitupun di Provinsi Aceh.
Komisi Independen Pemilihan Kota Banda Aceh mulai menyalurkan alat pemilihan kepala daerah ke sejumlah tempat pemungutan suara.
Seluruh kelengkapan pilkada diangkut menggunakan 9 truk dan dikawal ketat oleh petugas keamanan.
Di Kota Banda Aceh terdapat 415 tempat pemungutan suara dengan jumlah pemilih tetap sekitar 150.000 orang.
Hari ini kita mulai distribusi.
Dari gudang ini Aula Semea, kita langsung ke PPS.
Jadi hanya melewati PPK langsung ke PPS.
Ini sudah mulai bergerak, insya Allah.
Hanya dua kecamatan saja yang dua kali balik, yang lain sudah sekali.
Sementara itu, akibat kurang koordinasi, proses penyaluran kotak surat suara untuk Pilkada Kota Tasikmalaya, Jawa Barat sempat tertukar.
Petugas membawa kotak surat suara untuk TPS 7 saat mendatangi TPS 6.
Logistik pilkada didistribusikan ke 1.120 tempat pemungutan suara yang tersebar di 10 kecamatan.
Puluhan tempat pemungutan suara untuk Pilkada Kota Tasikmalaya sengaja memanfaatkan ruang kelas madrasah hingga sekolah dasar.
Selain pertimbangan lebih efisien, hal ini dilakukan untuk mengantisipasi terjadinya hujan.
Ratusan siswa pendidikan anak usia dini hingga madrasah pun libur selama 2 hari.
Ini di tempat apa ini Pak sebelumnya TPS?
Ini ruangan pendidikan madrasah.
Untuk RW 4 ada dua TPS, TPS 6 dan TPS 7.
Kebetulan ini ada madrasah, ruangan madrasah.
Jadi setelahnya musyawarah dengan anggota, dengan tokoh masyarakat, saya boleh diperbolehkan untuk Barosa.
Dikarenakan ini kan musim hujan.
Takut-takutnya nanti pas acara nanti kan hujan gitu.
Ditargetkan semua logistik Pilkada Kota Tasikmalaya sudah tiba di tempat pemungutan suara pada Selasa sore.
Muhammad Kadapi, CNN Indonesia.